Bentrokan tak terelakkan saat ratusan pekerja pariwisata Makassar, Sulawesi Selatan.
Menggelar demonstrasi di kantor Wali Kota Makassar.
Saling pukul terjadi saat massa yang memaksa masuk ke kantor wali kota dihalangi petugas.
Dalam aksi ini, 500 orang pekerja pariwisata Makassar yang sebagian terdiri dari pekerja seni hingga panti pijat.
Menuntut usaha pariwisata di Makassar kembali dibuka.
Alasannya, sejak ditutup Maret lalu akibat pandemi, kondisi ekonomi mereka makin tidak menentu.
Aksi massa mulai terkendali setelah perwakilan massa diterima oleh pemerintah Kota Makassar. Hiburan tidak mengganggu, Pak. Yang mau masuk ke tempat hiburan orang sehat. Tidak ada orang sakit, Pak. Kita juga menolak. Ketika di termogan.
Untuk menanggapi aspirasi pendemo, Pemkot Makassar berencana meninjau dan menguji langsung.
Kelayakan usaha pariwisata.
Di tengah pandemi COVID-19. Sedikit lagi, sedikit lagi.
Ratusan buruh Kamis siang menggelar aksi di depan gedung DPR RI Senayan, Jakarta Pusat.
Aksi ini sebagai bentuk penolakan mereka terhadap rancangan Undang-Undang Omnibus Law.
Selain itu, mereka juga menuntut agar DPR memperhatikan kesejahteraan buruh.
Seperti pemberian upah layak, pesangon, serta aturan dalam sistem kontrak kerja.
Akibat aksi ini, arus lalu lintas di Jalan Gatot Subroto arah Selipi.
Kepulauan Riau mendobrak pagar kantor imigrasi kelas 1 Tanjung Pinang untuk bertemu kepala kantor imigrasi. Mereka menuntut pihak imigrasi dan Dinas Tenaga Kerja Provinsi Kepulauan Riau untuk transparan tentang jumlah tenaga kerja asing yang bekerja di kawasan.
Ekonomi Eksklusif Galang Batang Bintan. Mahasiswa merasa Pemprov Kepri lebih memperhatikan tenaga kerja asing dibandingkan tenaga kerja lokal.
Usai berdemo di kantor imigrasi, para mahasiswa melanjutkan aksi unjuk rasa.
Ke kantor Dinas Ketenagakerjaan dan kantor Gubernur Provinsi Kepulauan Riau.
Tim Liputan, CNN Indonesia.